Kami mendengar kabar dari Telik Sandi bahwa Gelang-Gelang membentuk pasukan.
Prajurit di luar batas negara bawahan. Ada gerakan-gerakan mencurigakan, Raden.
Benar dugaanku. Mereka sedang membicarakan.
Pergi dari sini.
Mereka masih mengejarku. Aku harus bersembunyi.
Kenapa rasanya hatiku begitu gelisah tanpa sebab?
Apakah ini semua ada hubungannya dengan Kakang Kamandanu? Apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa Kakang tidak terlihat di Padang Ilalang seperti biasanya?
Apakah terjadi sesuatu yang buruk padanya?
Batu Nirmala itu.
Kabur ke mana kau sekarang? Tempat ini sudah kami kepung. Celaka, aku terkepung.
Mengajar. Maling itu telah menghilang, Kakang.

Nyai Dewi, apakah maling itu sudah ketangkap? Belum, Gusti Adipati. Maling itu berhasil menyelinap seperti tikus.
Akan kutangkap malam ini juga. Prajurit, lekas kalian menyebar. Tutup semua pintu keluar kadipaten. Geledah.
Setiap rumah. Jangan sampai ada yang terlewat.
Sendika Gusti Adipati.
senikoh gusti dari pati
senikoh gusti dari patin
senikoh gusti dari pati
senikoh gusti dari pati
Kali ini kau tidak akan bisa berkelit.
Kalau maling itu sampai tertangkap.
Aku akan buktikan.
Kalau maling itu memiliki hubungan.
Dengan Empu Hanggareksa.
Ndoro Empu ini sebenarnya sangat menyayangi Anggir Kamandanu.
Dia sangat mencemaskan putra bungsunya itu.
Walaupun mulutnya berkata marah, kecewa.
Tapi tidak bisa dipungkiri.
Hati seorang ayah.
Pasti mencemaskan putra-putranya.
Obat ini harus diminum malam ini juga.
Putraku sudah pulang.
Di mana dia sekarang?
Angger Arya Dwipangga ada di kamarnya.
Baru saja pulang, Doro.
Apakah luka Ndoro Empu sudah sembuh?
Aku tidak siap dengan serangan Kamandanu.
Syukurlah kalau begitu, Ndoro.
Dari mana dia bisa menguasai jurus itu?
Aku tidak pernah mengajari dia jurus penutupnya.
Anggir Kamandanu itu anak yang cerdas, Ndoro.
Kalau dia menguasai jurus yang baru sebagian diajarkan.
Dia itu juga welas asih.
Rela berkorban untuk membantu orang lain.
Berhentilah memuji anak kurang ajar itu, Nyai.
Aku sudah tidak menganggap dia sebagai anakku lagi.
Ndoro Empu bisa berkata begitu?
Dalam hati Ndoro Empu sangat menyayangi Anggir Kamandanu.
Ndoro mengigo menyebut-nyebut nama Anggir Kamandanu.
Saya permisi, Ndoro.
Sepertinya aku butuh udara segar.
Hatur sembah, Raden.
Silakan duduk, Paman.
Paman Ramapati.
Paman Jurudemu.
Bagaimana pelaksanaan ujian bagi para calon Dharma Putra?
Semua berjalan baik, Raden.
Jika semua berjalan dengan baik.
Tapi begini, Raden.
Jadi masalah apa, Paman?
Masalah gelang-gelang sama Gusti Prabu Jaya Katwang, Raden.
Masalah Paman Prabu Jayakatwang. Nggih. Kami.
Mendengar kabar dari
Sandi bahwa gelang-gelang membentuk.
Pasukan prajurit di
Luar batas negara.
Bawahan. Ada gerakan-gerakan.

Paman, jangan buru-buru berprasangka kepada Paman Prabu Jayakatwang maupun kekuatan gelang-gelang.
Mungkin saja Paman Prabu Jayakatwang membentuk pasukan itu karena alasan tersendiri.
Dan untuk masalah ini, Paman, alangkah baiknya kita selidiki lebih lanjut secara bijaksana.
Supaya tidak menimbulkan masalah dan jangan sampai terjadi perselisihan yang tidak diperlukan.
Raden, gerakan gelang-gelang itu begitu mencurigakan, Raden.
Apakah Raden tidak ingat apa yang dilakukan oleh Raden Ardaraja?
Paman Ramapati, jelaskan langsung maksud dari paman tadi.
Waktu itu Raden Ardaraja mencoba menghasut Gusti Prabu Kertanegara untuk menolak utusan dari Mongol, Raden.
Waktu itu berlangsung di Baleru.
Dia nampak sekali, Raden.
Berupaya mengadu pasukan.
Singosari dengan Mongol.
Ternyata mereka menyadari maksud tujuan pertemuanku di Balairung itu.
Ada yang mengubur jaran kita.
Aku masih tidak habis pikir bagaimana Kamandanu bisa menguasai jurus Naga Puspa itu.
Aku tidak mengajari jurus penutupnya.
Kau melukaiku.
Romo, maafkan aku Romo. Aku tidak sengaja Romo.
Kamu pasti sengaja.
Apa benar yang dikatakan Nyi Rompang?
Kamandanu bisa melatih jurus Naga Puspa itu sendiri.
Tidak mungkin dia bisa menguasai jurus naga puspa itu sendiri.
Jurus penutupnya sangat rumit.
Harus ada guru yang mengajarinya.